Atau mungkin pengendara-pengendara nih Prap yang mengeluhkan kok Jalan Jati Baru ditutup sih kemarin. Ya, nah.
Jalan Jati Baru Tanah Abang, Jakarta Pusat telah dibuka kembali bersama dengan soft opening jembatan penyeberangan multiguna atau Skybridge pada 15 Oktober 2000.
Nah, kini para pengendara mulai melewati Jalan Jati Baru.
Masih, walau sekarang nih ya, masih diberlakukan pembatasan waktu yaitu pukul 4 pagi hingga pukul 7 malam.
Jalan Jati Baru Tanah Abang telah dibuka kembali bagi para pengendara setelah sempat ditutup untuk tempat berjualan pedagang kaki lima atas izin Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Pembukaan kembali Jalan Jati Baru ini telah dilakukan bersamaan dengan soft opening Skybridge yang pengerjaannya akan selesai penuh pada akhir Oktober 2018.
Pagi sampai dengan malam itu tidak ada rekayasa.
Nah, untuk yang jam 19 sampai dengan jam
Terkait dengan penutupan, nah itu rekayasa seperti biasa, itu melalui Jalan Jati Baru Raya flyover.
Para pengendara, terutama pengemudi angkutan umum yang sudah melintas, mengaku senang karena mereka tidak perlu lagi memutar lebih jauh.
Ya insya Allah aja sih nggak macet, gitu. Lebih cepat gitu.
Nggak usah muter, jadi kalau kita mau ke Karet deket.
Cuman nggak menang nggak macet ini aja. Jadi lebih mudah, Pak? Iya.
Walau begitu, Jalan Jati Baru hanya dibuka mulai pukul 4 pagi hingga 7
Hal ini dilakukan untuk keamanan karena pada pukul 7 malam hingga 4 pagi dilakukan pengerjaan untuk Skybridge.
Jalan Jati Baru rencananya akan dioperasikan penuh 24 jam pada awal November 2016.
Jika sejak Desember 2017 lalu Jalan Jati Baru ini ditutup dan dipenuhi oleh ratusan pedagang kaki lima.
Kini Pemprov DKI Jakarta kembali membukanya sesuai janjinya kepada Ombudsman.
Jika dilihat di sini, para pedagang sudah tidak berjualan lagi di jalanan.
Namun di trotoar karena memang mereka belum dipindahkan ke Skybridge.
Para pengendara motor, mobil, dan angkutan umum kini bisa melewati jalan ini tanpa harus memutar lebih jauh di jalan yang kerap terjadi macet.
Sandra Insanasari, Jakarta.
Bupati Bekasi Neneng Hasanah Yasin sedang dalam kondisi hamil 4 bulan saat ditetapkan sebagai tersangka suap pengurusan perizinan proyek pembangunan Meikarta.
Informasi lengkapnya sesaat lagi, tetap di Good Morning.